Air tapi dikasih jelantah sumbo.
Terkait informasi beredarnya minyak goreng palsu berisi air dengan pewarna kuning.
Di Desa Cendono, Kecamatan Dawe, Kudus, Jawa Tengah.
Polisi melakukan penyelidikan sejak Rabu siang.
Polres Kudus telah meminta keterangan dari dua korban.
Kakak beradik produsen kerupuk Siti Mutuharoh dan Asnawi.
Polisi juga mengambil sampel dari jerigen berisi minyak palsu.
Untuk diteliti lebih lanjut di Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah.
Kita laksanakan penyelidikan untuk ungkap pelaku dari penjual minyak goreng yang tidak sesuai.
25 jerigen berisi minyak goreng palsu.
Jika terbukti minyak goreng itu palsu,
Kasus ini akan masuk ranah tindak pidana khusus.
Atas kejadian ini, kedua korban mengalami kerugian hingga 7 juta rupiah. Udah ditulis jendela iya. Pokoknya tak Gege gelak mulai pun ndek kuat nak petali. Mantap.
Warga menyerbu minyak goreng murah yang mulai dijual swalayan.
Di Pangkalan Bun, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah, Kamis pagi.
Meski pembelian dibatasi 1 liter minyak goreng kemasan per orang,
Stok tetap saja habis terjual.
minyak goreng yang diperlukan adalah minyak goreng yang diperlukan
minyak goreng promo seharga empat belas ribu ini jauh lebih murah
Dari harga pasaran yang masih berkisar Rp20.000.
Promo harga minyak ini, Pak, sangat membantu untuk warga.
Tapi kalau cuma hanya 1 liter itu masih belum cukup ya untuk satu keluarga itu.
Stok minyak goreng di sejumlah minimarket maupun swalayan ini.
Selalu diserbu pembeli dan ludes dalam hitungan jam.
Sebuah supermarket di Ngawi, Jawa Timur.
Memberlakukan aturan khusus mulai Kamis siang.
Warga yang sudah membeli minyak goreng.
Diwajibkan mencelupkan jarinya ke tinta.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi aksi borong.
Dan agar pembeli tidak kembali datang di hari yang sama. Soalnya kita analisa dari pembeli itu, ada yang sudah beli, beli lagi seperti itu. Jadi nanti yang lainnya nggak kebagian. Jadi kita ada inisiasi kayak gitu. Untuk pemerataan. Iya, betul. Jadi memang sengaja dikasih tanda ya, warga yang sudah beli. Sesuai ketentuan pemerintah, setiap orang dibatasi maksimal 2 liter sekali.
Pembelian minyak goreng.
Tim Liputan CNN Indonesia.